Ramai di sosial media, aksi penodongan dengan senjata tajam.
Diduga dilakukan pengemudi mobil SUV terhadap pengendara lain.
Dalam video yang diunggah akun Reno Lumintang ke akun Instagramnya,
Peristiwa ini terjadi di depan Mall of Indonesia, Jakarta.
Minggu 25 Desember sekitar jam 10 malam.
Senin siang, korban menyebut terduga pelaku.
Mengendarai mobil berplat nomor berakhiran KH.
Yang biasa digunakan pejabat atau aparat.
Korban yang saat kejadian sedang bersama istri dan anak.
Tidak memberikan jalan.
Terduga pelaku lantas berhenti dan menghampiri korban.
Namun ketika mengetahui dirinya direkam,
Terduga pelaku kembali ke mobilnya.
Dan berupaya menabrak mobil korban.
Korban melaporkan kejadian ini ke Mapolsek Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Karena dia tahu direkam, dia langsung kembali ke mobilnya gitu. Nah,
Kemudian saya mencoba melanjutkan perjalanan.
Karena saya juga udah.
Crowded sekali, sudah di klakson-klakson.
Jadi saya langsung jalan, tapi bapak ini seperti nggak terima.
Berusaha untuk menabrakkan mobilnya ke mobil saya.
Kasat Lantas Polres Jakarta Utara.
Kompol Edi Purwanto kepada Detikcom mengklaim.
Tengah menelusuri kasus ini.
Personil Satuan Lalu Lintas Polres Metro Jakarta Timur.
Menyetop seorang pengendara mobil.
Karena kedapatan menggunakan plat palsu.
Di kawasan Cawang.
pada hari ini
mobilnya dilengkapi dengan plat palsu

Saat dilakukan pemeriksaan,
Mobil ini tidak dilengkapi dengan STNK.
Yang sesuai dengan nomor polisi kendaraannya.
Polisi langsung meminta pengemudi.
Setelah dibuka, terdapat plat berwarna merah.

setelah dilakukan pemeriksaan
ternyata tidak dilengkapi dengan stnk

ternyata kita konfirmasi ke pemiliknya
bahwa mobilnya sudah dikeluarkan
Setelah dilakukan pemeriksaan.
Ternyata tidak dilengkapi dengan STNK.
Yang sesuai dengan plat nomor tersebut.
Ternyata kita konfirmasi ke pemiliknya.
Ternyata itu adalah punya instansi pemerintah.
Atau plat merah.
Jadi kita melakukan peneguran.

dan dipakai plat nomor sesuai dengan stnk nya
yaitu plat merah
mobil dinas pemerintahan ini diketahui
dikasih dengan plat nomor yang sesuai dengan stnk
setelah dilakukan pemeriksaan
mobilnya sudah dikeluarkan
setelah dilakukan pemeriksaan

Pemerintahan ini diketahui.
Digunakan untuk operasional dinas.
Diduga pengendara sengaja menggunakan
Agar bisa dipakai untuk bepergian.
Tim Liputan CNN Indonesia.